Masih terkait perpajakan, pemerintah dan DPR menyepakati program pengampunan pajak atau tax amnesty jilid kedua yang akan dimulai pada 1 Januari 2022.
Pengampunan pajak atas harta yang selama ini tidak dilaporkan dan penghapusan denda pajak berpotensi mengerek penerimaan sektor pajak negara.
Namun sekaligus juga merepatriasi modal dan aset.
Namun di sisi lain, pemberlakuan teks amnesti kembali menuai pro dan kontra di masyarakat.
Bagaimana basis pajak yang telah terbentuk pada pengampunan pajak jilid pertama, sudahkah optimal dan apa urgensi dilakukan pengampunan pajak jilid kedua?
Kami bahas pagi ini bersama peneliti ekonomi Core Indonesia, Yusuf Rendy Manile.
Selamat pagi Bang Yusuf, apa kabar?
Selamat pagi Mas Aldi, kabar baik.
Bang Yusuf, ini teks amnesti jilid pertama sudah dilakukan pada tahun 2016, 5 tahun berselang teks amnesti jilid kedua akan diberlakukan Januari 2020.
Waktunya sudah tepat atau belum, Bang?
Dan bagaimana sebetulnya evaluasi dari teks amnesti jilid 1 dari KOR?
Iya, saya kira sebenarnya di 2016 silam kita tahu bahwa pemerintah berkomitmen ya ketika itu akan cuma satu kali melakukan pengampunan pajak.
Karena memang waktu itu pemerintah ingin mengejar ya basis pajak yang lebih besar sehingga dalam jangka panjang ini kemudian akan berdampak baik ya bagi penerimaan pajak.
Secara keseluruhan, karena sebelum program pengampunan pajak jilid 1 dimulai, kita harus akui bahwa rasio pajak Indonesia itu relatif lebih rendah gitu ya.
Nah, 5 tahun setelah program pengampunan pajak ini selesai, memang beberapa peningkatan ataupun kinerja penerimaan perpajakan itu sudah terlihat.
Seperti misalnya kalau kita lihat dari compliance ya, khususnya.
Untuk wajib pajak orang pribadi itu mengalami peningkatan khususnya setelah pengampunan jilid 1 ini dilakukan.
Nah, hanya saja memang harus diakui juga bahwa ini bukanlah alasan yang kuat ya bagi pemerintah kemudian untuk melakukan program pengampunan pajak jilid kedua gitu.
Karena sekali lagi yang kita ingat bahwa yang pertama tentu komitmen yang sudah disampaikan pemerintah di 2016 silam.
Kemudian yang kedua.
Meskipun ini berpotensi ya untuk memperlebar basis pajak dalam jangka panjang, tetapi ada hal-hal lain juga yang bisa mereduksi ya penerimaan pajak kita.
Seperti misalnya kemudian di kemudian hari pelaku usaha bisa saja berpikir bahwa tidak usah melakukan ataupun melaporkan pajak secara baik dan benar.
Toh nanti juga ada program pengampunan pajak jilid-jilid berikutnya.
Nah, tentu hal-hal seperti ini yang kita perlu.
Antisipasi, pemerintah perlu antisipasi dalam program pengampunan pajak jilid 2.
Oke, jika dilakukan di kala pandemi, di kala penerimaan negara juga mungkin ya dari berbagai sisi tertekan, terutama soal perpajakan.
Iya, kalau kita lihat argumen yang disampaikan.
Pemerintah ada dua ya argumen utama.
Yang pertama, pemerintah menyampaikan bahwa program pengampunan pajak ini dilakukan untuk melakukan stimulus ya kepada para pelaku usaha yang kena pandemi pemulihan ekonomi gitu.
Kemudian alasan yang kedua itu untuk mendorong penerimaan pajak.
Saya kira dua argumen ini pun kemudian cukup dipertanyakan, harus dipertanyakan gitu ya.
Karena kalau kita mengacu pada argumen yang pertama bahwa ini untuk misalnya memberikan stimulus ya kepada para pelaku usaha, kita ingat bahwa di program PEN sebenarnya pemerintah sudah punya khusus untuk insentif pajak bagi para pelaku usaha.
Jenis insentif pajak yang diberikan pun sebenarnya cukup beragam ya, mulai dari PPh, PPN, dan sebagainya.
Jadi sebenarnya insentif pajak ini masih bisa digunakan oleh pemerintah di tahun depan.
Untuk memberikan stimulus bagi para pelaku usaha untuk bisa memulai aktivitas perekonomian kembali.
Nah, alasan yang kedua yang mengatakan bahwa ini untuk mengejar penerimaan juga saya kira kurang tepat.
Karena kita mengacu kepada amnesti jilid pertama, justru penerimaan pajak itu melambat ya ketika program ini dijalankan.
Karena ada potensi pajak yang hilang gitu dari program ini.
Karena kita tahu bahwa dengan pemberlakuan tarif-tarif khusus itu kan.
Menghilangkan ya tarif denda yang sebenarnya gitu.
Nah, di sisi lain kita tahu bahwa pemerintah sebenarnya punya banyak amunisi selain pengampunan pajak kalau ingin mendorong penerimaan perpajakan di masa konsolidasi fiskal.
Jadi misalnya kita tahu dalam RUHPP ada juga kenaikan tarif atas ya untuk PPh 21 khususnya untuk para orang-orang kaya dengan pendapatan di atas 5 miliar misalnya ya.
Saya kira ini salah satu amunisi yang tepat.
Kemudian pemerintah juga bisa melakukan extra effort ya dalam misalnya melakukan intensifikasi data dari program pengampunan pajak jilid pertama gitu.
Jadi saya kira amunisinya cukup besar, cukup banyak ya di luar pengampunan pajak kalau seandainya pemerintah ingin mendorong penerimaan pajak di luar program pengampunan pajak jilid kedua ini.
Oke, jadi ada berbagai stimulus ya yang sudah diberikan bagi dunia usaha orang-orang.
Kaya agar bisa lebih taat membayar pajak.
Tapi kalau kita melihat risiko jika tidak dilakukan tax amnesty ini, apakah ada cara lain agar penerimaan pajak itu bisa meningkat, Bang Yusuf?
Iya, kalau kita melihat dari misalnya repatriasi di program pengampunan pajak jilid pertama yang tidak mencapai target.
Artinya saya membaca ini ada potensi penerimaan pajak dari luar negeri yang tidak di.
Saja tidak dilaporkan secara proper ya oleh para wajib pajak yang misalnya menyembunyikan hartanya di luar negeri misalnya. Nah, di
Dalam konteks ini, pemerintah kan ikut dalam kerjasama konsensus internasional melalui Automatic Exchange of Information ya, yang sudah berlangsung sekitar 5 tahun ini gitu.
Dan ACO ini, Automatic Exchange of Information ini, menukarkan data-data wajib pajak yang bisa digunakan oleh.
Otoritas pajak dalam memeriksa pajaknya gitu.
Jadi saya kira pemerintah kemudian sekali lagi punya ini ya banyak amunisi untuk misalnya memeriksa pajak.
Dan kalau kita lihat secara spesifik misalnya di dalam negeri, pemerintah memberikan misalnya dalam program pengampunan jilid kedua ini tarif khusus untuk wajib pajak yang tidak melakukan ataupun melaporkan ya harta.
Mereka dalam periode 1985, dari tahun 1985 sampai 2015.
Itu range waktu yang cukup panjang gitu ya.
Saya kira ini justru sebenarnya bisa diteliti ya oleh para fiskus untuk mendorong penerimaan pajak tanpa harus memberlakukan pengampunan pajak gitu.
Jadi saya kira sebenarnya alasannya cukup banyak ya untuk kemudian sebenarnya tidak program pengampunan pajaknya sebagai.
Salah satu-satunya jalan untuk mendorong penerimaan pajak.
Oke, tapi kalau kita melihat Bang Yusuf, basis pajak yang terbentuk pada tahun 2016 silam begitu sampai saat ini.
Apakah kemudian ini pada tahun 2022 jika diberlakukan kembali, evaluasi yang sudah dilakukan pada 2016 itu benar-benar bisa dibawa sehingga kemudian benar-benar kepatuhan pajak yang lebih meningkat ini bisa tercipta begitu dengan adanya tax amnesty jilid kedua?
Atau justru malah ini dianggap sebagai hal yang
Bisa menimbulkan efek tadi.
Tadi Bang Yusuf katakan bahwa para wajib pajak cenderung berpikir, oh nanti akan ada tax amnesty lagi nih selanjutnya.
Iya, itu kalau kita berbicara konteks kepatuhan, memang tidak bisa berdiri sendiri ya.
Artinya program pengampunan pajak ini harus dikombinasikan misalnya dengan pemeriksaan lebih ketat.
Kemudian juga peningkatan kapasitas administrasi dari Dirjen Pajak.
Dan saya kira sebenarnya sudah dilakukan ya.
Tidaknya itu yang terlihat dari RAPBN kita.
Di mana salah satu strategi untuk mendorong ataupun menggenjot penerimaan pajak dalam hal meningkatkan administrasi yaitu dengan menambah kantor pajak pertama yang mengelola pajak nasabah WP yang besar.
Ya, seperti itu.
Tetapi itu tadi bahwa dengan diberlakukannya pajak pengampunan pajak jilid kedua ini, itu kemudian ada efek psikologis yang saya katakan tadi.
Bahwa ini dilihat pemerintah tidak konsisten dengan apa yang disampaikan di 2016 silam gitu.
Padahal kan kita tahu di luar sana banyak wajib pajak yang cukup patuh ya.
Dan juga memang mereka mengambil pengampunan pajak di.
Pertama tadi karena mereka pikir, oke, ini adalah kesempatan terakhir untuk melaporkan pajak secara proper gitu.
Nah, ini kan tentu agak, tadi saya katakan agak bertolak belakang dengan semangat yang dihembuskan pemerintah di program pengampunan pajak jilid pertama di 2000.
Oke, ini selanjutnya pertanyaan terakhir mungkin Bang Yusuf.
Menarik jika kita menyoal jumlah kenaikan orang kaya di Indonesia yang sempat dikeluarkan juga oleh Knight Frank ya.

Apakah dengan tax amnesty ini sebetulnya
Akan menjadi peluang untuk mendorong penerimaan pajak dari orang kaya di Indonesia?
Iya, kalau melihat basis pajak memang ada potensi ya ke sana.
Artinya dengan laporan sukarela, pengungkapan sukarela ini bisa dijadikan semacam basis data pajak pemerintah dalam jangka menengah sampai panjang gitu.
Tetapi kan dalam program ini juga tidak ada yang kemudian menjamin ya orang-orang.
Ini kemudian akan ikut gitu dalam program ini.
Dan kemudian misalnya melakukan repatriasi aset mereka kembali ke dalam.
Nah, ini yang kemudian menjadi tantangan tersendiri meskipun jumlah orang pajak kita meningkat.
Tapi kita tidak bisa pastikan apakah kemudian orang orang kaya ini kemudian akan memanfaatkan program pengampunan pajak ini.
Kemudian di sisi lain tadi saya sudah sebutkan bahwa pemerintah.
35%. Itu saya kira merupakan langkah awal yang baik.
Kemudian pemerintah juga bekerja sama dengan lembaga ataupun otoritas internasional dalam melakukan pemeriksaan pajak misalnya.
Saya kira cukup kuat ya kemudian kita mendorong ataupun memeriksa wajib pajak di luar negeri misalnya ya.
Misalnya tanpa menggunakan.
Misalnya program pengampunan pajak.
Baik, Bang Yusuf, ini kita sampai saat ini masih menantikan ya bagaimana taji insentif stimulus perpajakan yang diberikan oleh pemerintah.
Apakah benar-benar bisa menciptakan iklim perpajakan yang lebih baik sehingga mendorong penerimaan perpajakan negara yang lebih tinggi lagi untuk ke depannya.
Terima kasih untuk sementara Bang Yusuf Rendy Manilet, peneliti ekonomi dari Core Indonesia sudah bergabung bersama CNN Indonesia Today pada pagi hari ini.